Mama, papa sama oma ada urusan dulu sebentar, mau keluar dulu ya.
Papa gak sibuk kan?
Oma juga nggak sakit kan?
Tapi kok aku nggak diajak?
Mama percaya kamu akan pulang.
Welcome home ya, sayang.
Sini turun dulu.
Coba sini. Aduh, aduh.

Oh, kamu tahu gak sih Reno, Oma tuh kangen sekali sama kamu. Oma tuh kangen banget sama kamu. Kamu ke mana aja?
Aku juga kangen sama mama.
Sayangnya.
Oh ya, Oma, aku mau ketemu merpati aku, Kiki dan Koko.
Oh, mau ketemu merpati kamu, si Kiki sama si Koko.
Ya, oh, mereka juga kangen. Mereka juga kangen sama kamu.
Yuk, Oma temenin ya.
Yaudah, yuk tunggu pelan-pelan.
Aku bawain kamu bubur.
Nanti saya makan di kantor.
Yaudah yuk, kita jalan.
Mau naik dulu nggak?
Aku pengen ketemu sama kamu deh. Udah lama gak ketemu, kangen.
Jangan deh, Kat.
Iya, tadi tuh pas saya turun mama saya lagi mandi.
Dan biasanya kalau mandi itu lama.
Daripada kamu nunggu, mendingan lain kali aja ya.

Aduh, akhirnya lega juga.
Itu Bu Mayang kenapa?
Pak Randy suruh kita bawa Bu Mayang ke rumah sakit.
Yaudah, saya doain supaya Bu Mayang cepat sembuh.
Kami buru-buru, Pak, mau bawa Bu Mayang ke rumah sakit.
Oh ya udah, silakan.
Oh ya udah, kalau kayak gitu saya doain supaya mamanya Mas Randy cepat sembuh.
Amin. Makasih, Mang.
Ya, sama-sama. Kalau gitu saya permisi.
Ada apa sih, Mas?
Terus barusan tukang parkir bilang mama kamu dibawa ke rumah sakit, ini ada apaan sih?
Mas, aku gak suka ya kamu mulai bohong-bohong kayak gini. Aku tahu loh kamu bohong.
Nanti kita ngobrol di mobil ya.
Mas, aku gak mau.
Kamu jelasin dulu ke aku, mama kamu sebenarnya di mana?
Mama saya diculik, Kat.
Diculik gimana sih, Mas? Kok bisa?
Semua ini karena Om Irfan.
Om Irfan? Kenapa dia bisa nyulik mama kamu?
Cat, bosnya Iqbal itu adalah Om Irfan.
Dan iya, dia yang nyekap mama saya.
Tapi gak bisa kayak gini dong, Mas. Kamu gak bisa diem aja. Ini mama kamu loh, kasian.
Kita harus ke kantor polisi sekarang, kita harus laporin semuanya sekarang.
Kat, Kat, jangan, Kat. Jangan. Kita nggak boleh gegabah.
Ya kalau dia tahu kita lapor polisi, nanti kenapa-napa mama saya.
Kita harus tenang. Oke.
Yaudah, kita berangkat sekarang ya.
Serah kamu lah, Mas.
Bu Andin.
Cintaku. Tolong aku, tolong.
Mas Al lagi pergi sama ibu Mbak ziarah, paling bentar lagi juga udah pulang kok.
Aku tunggu di dalam ya.
Iya, Mbak. Bantuin. Ayo. Ayo.
Apa yang menjadi ketakutan saya sudah terjadi.
Andin kembali ke sana.
ini mbak andin udah balik
Mbak Andin udah pulang sama Reina.
Bahagia dan hore.
Gampang banget tuh muka.
Majikan kita udah bilang ya gitu.
Ah, Kiki pengen masuk ke dalam deh.
Kiki pengen ngintip.
Kira-kira di dalam ngapain gitu?
tidak tidak tidak tidak
Biarin aja mereka tuh nyelesain masalahnya dulu.
Saking senengnya kita.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Daripada kepoin masalah Pak Bos.
Mendingan kita kepoin masa depan kita.
Pak Riza, kita kepoin masa depan juga enggak?
Akhirnya aku kembali ke sini.
Saya pasti akan minta Papa untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Dan andaikan bisa.
Saya bersedia menggantikan Papa dalam penjara.
Yang penting kamu memaafkan kami.
Walaupun ini berat dan menyakitkan, Mas.
Tapi aku udah ikhlas.
Kita lupain masalah ini.
Kita maju untuk masa depan kita.
Lupain masa lalu yang sangat menyakitkan ini ya.
Makanya ketika kamu pergi dari rumah.
Saya setiap hari itu mencari kamu.
untuk memohon maaf
Memohon maaf.
Kemarin pun juga saya cari kamu ke hotel.
Tapi kamu gak ada.
Kamar 201.
Kamu udah gak di sana lagi.
Saya nggak tahu soalnya kamu di mana.
Aku gak tahu, Mas.
Kalau kamu datang.
Aku juga pindah kamar.
Di lantai yang sama.
Makanya aku pindah.
Gak mau ketemu saya kamu?
Nggak gitu, Mas.
Aku gak mau diganggu aja sama Mas Nino.
Kamu kenapa tiba-tiba bisa di hotel sih?
Bukannya kamu nginep di rumah Om Irfan?
Ada masalah sama Om Irfan?
Dia bilang Jesse rehabilitasinya di Penang.
Padahal Jessy itu adalah temannya Elsa.
Tahu dari mana?
Tadi gue ketemu sama nih cewek di Stanford Coffee.
Aku ngeliat di foto itu sangat jelas sekali, Mas.
Kalau itu mukanya Jesse.
Dan Jessy itu adalah temannya Elsa.
Dan kemungkinan besar Jessy itu adalah Jessica.
Sekretaris almarhum papa kamu, Mas.
Halo Kiki, kakak, aku udah pulang. Aku habis nebeng.
Sama kamu kayak.
Kuda poni aku mana?
Snowy, kuda poninya Rena itu karena ditinggal Rena jadi agak stres.
Jadi sekarang kalau siang dimasukin ke kandang supaya istirahat.
Dengan siapa ini?
Ini saya Jessica.
Betul dengan Ibu Rosa?
Saya senang sekali kamu telpon.
Ada keperluan apa sama saya?
Saya perlu bicara sama kamu.
Kamu mau bicara sama saya?
Kita bisa ketemuan.
Saya bersedia juga ketemu sama Ibu Rosa.
Kalau hari ini kamu bisa ketemuan?
Di Pandora Cafe jam.
Gimana? Baik. Oke.
Kalau gitu, once again.
Thank you. See you. Bye.
Sekarang aku harus pikirin gimana caranya.
untuk bisa keluar
Untuk bisa keluar.
Kamu beneran gak sih, Mas?
Gak mau lapor kantor polisi?
Ini kriminal loh, Mas, penculik.
Ibu Andin aja sempat diculik. Saya nggak mau.
kalau biar mereka kes stark
Semoga kamu paham ya.
Dong sama Kak Al. Kamu kan.
di akun ini supaya diangkat kerja
Dan tolong Kat, kamu juga jangan bilang siapa-siapa ya soal ini.
Aku gak mungkin diem aja. Aku harus bantuin Mas Randy.
Ya aku nggak tahu deh, Mas. Mungkin kamu lebih paham kondisinya.
Tapi yang pasti kamu hati-hati dan kamu kabarin aku terus kalau ada kabar tentang mama kamu.
Ya, aku masuk dulu ya.
Dan dia anaknya Om Irfan.
Om Irfan udah cerita semuanya sama aku.
Jesse juga masuk sampai ke rehabilitasi juga karena diperkosa.
Sama Denny Setiano.
Dan orang itu disuruh sama.

Mungkin mama nyuruh kayak begitu nih. Gak mungkin.
Bener, Mas. Aku ngeliat sendiri di handphone Om Irfan ada video.
Dari Tiano sendiri yang ngomong. Kalau dia disuruh sama Rosa Alvari.
Ya, gak mungkin, Din.
Pas aku tahu, aku juga sakit hati, Mas.
Yang aku lihat ternyata ada api dendam di hatinya Om Irfan.
Kepada keluarga Alfahri.
Buat aku di sini, aku di posisi yang sangat sulit.
Sayang, kamu main sama Ancus ya. Saya titip Rena ya.
Oh, udah main sana, main, main. Kangen, Cis kangen.
Kiki Koko juga pasti kangen sama.
Tuh makannya sampai lahap banget. Iya. Banyak.
mutu ke jupiter lihat apa yang ada di zaar
Iya, Mas. Jagoan nih papa nih. Sini, sini cium dulu. Eh, kepalanya atau pantatnya nih?

Aku yakin mama ini orang yang baik.
Gak mungkin mama berbuat jahat seperti itu.
Thank you, Andin. Terima kasih kepercayaan kamu segalanya buat mama.
Ya, udah, mama tenang ya. Kita bisa omongin baik-baik nanti.
It means a lot.
Waktu itu aku pernah ketemu sama Dennis Tiano di rumah sakit sebelum meninggal.
Kalau memang Anda mampu.
Ceritakan ke saya sekarang.
Yang mau Anda bicarakan apa?
Saya dulu sangat menyukai Jessica.
Ini sempat bilang kalau memang dia itu sangat menyukai Jessica.
Dan dia ingin memiliki Jessica seutuhnya, Ma.
Kalau kamu sampai ketahuan memalsukan data.
Kamu akan menjadi tersangka utama.
Daripada kita di pihak yang berseberangan.
Lebih baik kita di perahu yang sama.
Tinggalkan pacar kamu dan kamu mau jadi pacar saya.
Kalau kamu mau laporin saya kepada keluarga Alfahri, silakan.
Yang jelas saya tidak melakukan apa pun.
Dan satu lagi.
Seumur hidup saya nggak akan pernah rela jadi pacar orang licik kayak kamu.
Tapi keinginan Dennis itu ditolak mentah-mentah sama Jessica.
Makanya dia gelap mata.
Gue ingat banget Dennis ngomong kayak gitu, ma.
Jadi karena ini Anda dendam dan Anda melakukan tindakan pemerkosaan.
Saya tidak yakin.
Kalau saya yang melakukannya. Maksudnya.
Gak yakin tuh apa? Dennis, Dennis. Makanya Al, Mama minta kamu.
Harus kasih tahu Jessica bahwa yang sebenarnya ya. Aku temenin. Aku ikut.
Gak usah. Istirahat kan baru pulang, ya. Ya Mas, aku juga harus ikut lah. Aku juga.
Gak mau menyelesaikan masalah ini lagi pula kan.
Duh, aku gak bisa konsentrasi.
Aku kepikiran Tante Mayang terus.
Tapi Mas Randy ngelarang aku buat cerita ke siapa-siapa.
Tapi aku gak mungkin diem.
Antar istri kerja udah.
Sekarang ke mana ya?
Ke bengkel deh, ngecek anak.
Wah.
aku mau ke bengkel
Kak, lagi sibuk gak?
Aku ada yang mau aku omongin.
Kamu berantem sama Randy?
Enggak, udah intinya bisa ketemu atau enggak.
Mau ketemu di mana?
Ketemu di coffee shop deket kantor aku aja.
ada nanti aku akan datang
Namanya Urban Coffee.
dua puluh menit kakak sampai di sana
Daripada gue mati gaya di sini.
mending gue olah raga
Makan siang gua kali ya.
tapi kan belum jam dua belas
12.
Kenapa Jess bisa tahu Bang Iqbal di sini?
Mbak Iqbal tenang aja.
Gak akan kasih tau siapa-siapa kalau Bang Iqbal di sini.
Mau tolongin Jess nggak?
Bang Iqbal tolong dong pesenin taksi online buat Jess.
Tapi seolah tuh Bang Iqbal yang mau pergi ya.
Tapi sebentar aja Jess, kamu pergi ya.
Ntar Bang Iqbal bisa dimarahin sama bapak kamu.
Enggak akan dimarahin sama papa.
Jess gak akan ngomong kok sama papa beneran.
Emangnya mau ke mana sih?
emangnya mau kemana sih
Ya.
Bukan lah.
Bukan kok, Bang.
Please ya, tolongin aku ya.
Kita ke mall dulu yuk, sebentar.
Nanti aku dimarahin sama papa kamu.
Papa kan lagi sibuk kerja.
Ya udah, oke.
Mana bisa gue menolak permintaan lu.
Mama sama papa sama mama mau ke mana?
Mama, papa sama oma ada urusan dulu sebentar.
Mau keluar dulu ya.
Papa gak sibuk kan?
Tapi kok aku nggak diajak?
Itu loh Oma, kemarin itu aku sama Mama adventure berpetualang, Oma.
Seru loh, Ma.
Tapi aku lebih senang pulang ke rumah. Soalnya bisa ketemu papa, oma, Ncus Mirna, sama semuanya.
Oh iya, Oma juga senangnya.
Rena di rumah aja ya, adventure sama oma aja nanti ya.
Udah sayang, mama, papa, oma pergi dulu ya. Kamu sama Ancus ya.
Mir jagain Rena.
Rumahnya bareng-bareng.
Bisa lagi. Betul.
Anggap aja angin sepoi-sepoi.
Enggak.
Kamu gak boleh kayak gitu, Al.
Gak boleh kayak gitu.
Aku juga bercanda.
Chandra kok galak banget.
Emang kamu galau, Mas?
Cuman itu apa?
Saya cemas, nggak galau.
Kamu pergi dari rumah bawa anak umur 5 tahun sama perut sebesar kayak begini.
Kalau ada apa-apa di jalan gimana?
Marah sama saya, bentak saya, pukul saya kalau perlu.
Yang penting marah kamu tuh reda.
Saya nggak bisa tenang kalau kamu tuh nggak ada dalam pengawasan saya.
Makanya lain kali tuh jangan pergi-pergi kayak gitu ya.
Jangan sampai kita telat ketemu Jessica nanti.
Ikut saya. Baik, Pak.
Dek, ada masalah apa?
Jangan bilang jangan-jangan kamu.
Ya habis kamu kayak ketakutan kayak gitu mukanya.
Jangan kenceng-kenceng dong, Kak.